Sakit hatiku, oh, oh, oh, sakit.
Setelah merilis Sudah Terlalu Lama Sendiri dan Ekspektasi,
Kini Kunto Aji kembali merilis single dari albumnya Generation Y berjudul Akhir Bulan.
Selalu seperti ini berjalan.
Berbeda dengan dua single sebelumnya, Akhir Bulan tidak bercerita tentang cinta.
Lagu ini mengisahkan derasnya arus pergaulan saat ini yang mengarah pada masalah finansial setiap akhir bulan.
Kunto ternyata sengaja memilih tema ini.
Apa yang sebenarnya pengen Anda sampaikan lewat lagu Akhir Bulan ini sih?
Disampaikan apa ya?
Sebenarnya ini mengangkat sebuah isu aja sih, nggak pengen untuk menggurui atau gimana, nggak.
Karena saya sendiri mengalami kan masa-masa pas ngekos atau mahasiswa dulu.
Bahwa kehidupan akhir bulan itu selalu identik dengan tidak punya uang, bla bla dan segala macam gitu.
Dan apa, gara-gara pengen fit in di satu pergaulan gitu, terus ngikutin.
Perkembangan, ganti gadget, bla bla dan segala macam.
Dan menurut saya itu satu hal yang wajar dan itu satu fase yang pasti akan kita lewatin.
Lagu Akhir Bulan ditulis Kunto Aji setelah melihat kejadian di sekitarnya.
Proses pematangan konsep lagu ini memakan waktu 4 bulan dan pengerjaannya hanya seminggu.
Album Generation Y milik Kunto dinilai mendapat respon positif masyarakat.
Karena itu, ia sedang mempersiapkan materi album berikutnya.
Menyuguhkan warna dan cara bernyanyi yang berbeda.
Album kedua Kunto Aji direncanakan rilis tahun depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.